Meskipun BMKG mengklaim alat pendeteksi tsunami di Selat Sunda masih berfungsi,
Sayangnya di beberapa titik alat pendeteksi tsunami maupun pemantau aktivitas vulkanis gunung berapi ini rusak bahkan dicuri.
Menteri ESDM Ignatius Jonan menanggapi aksi perusakan dan juga pencurian tersebut akan berpotensi mengaburkan ancaman bencana yang akan datang.
Untuk alat untuk pemantau aktivitas vulkanis yang ada di sini kurang lebih sih udah cukup sih.
Hanya saya minta yang rusak, yang dipasang di kaki Gunung Krakataunya itu udah.
Ini sudah rusak berapa kali, ini dipindah lah, ya, pinjam alat dari tempat lain untuk dipindah ke sini sementara.
Karena kalau pengadaan saya kira waktunya lama sekali.
Kalau pencurian alat sih biasanya sebenarnya ini kalau pengamatan saya ya.
Alat ini kalau dicuri itu mau dijual ke mana sih?
Kan nggak ada yang pakai.
Juga gitu.
Masa di rumah mau dipasangin alat pemindai?
Iya, seismograf itu buat apa coba?
Atau mungkin buat hiasan ya.
Patri, tadi beberapa.
Oh enggak, baterainya juga voltasenya juga beda dan sebagainya, itu enggak bisa dipakai.
Saya juga minta koordinasi dengan LIPI, dengan BPPT, Badan Geologi SDM, BMKG, itu untuk mempelajari.
Kira tsunami yang tempo hari terjadi itu akibat dari apa saja.
Apakah akibat dari longsoran yang besar di tubuh anak Gunung Krakatau atau ada hal lain.
Karena kalau sampai terjadi tsunami itu mestinya diperlukan satu.
Longsoran yang sangat amat besar mestinya.